Mbak dari mana? Mbak dari mana? Ini pakai baju Pak Sambo.
Mbak, Mbak, Mbak, Mbak dari mana? Mbak.
Ini pakai baju Pak Sambo. Emang kenapa, Mbak?
Assalamualaikum, saya Sarifah Ifa Sahab meminta maaf atas kejadian tadi siang di pengadilan.
Negeri Jakarta Selatan.